Citra polisi terus turun di mata masyarakat dan kemudian sudah disampaikan, disadari sendiri oleh Kapolri Jenderal Polisi Sigit.
Dan yang terbaru kita tahu adalah ada jenderal polisi ditangkap karena terkait dengan kasus narkotika.
Kita bahas sore ini sudah bergabung narasumber Sugeng Teguh Santoso, Ketua Indonesia Police Watch.
Pak Sugeng, selamat sore. Terima kasih atas waktu Anda.
Selamat sore Mbak Putri, Salam sehat. Pak Sugeng.
Salam sehat, salam sehat Bapak.
Yang terbaru kita tahu kemudian ada penangkapan terhadap jenderal polisi, tidak hanya kepada jenderal polisi saja,
Tapi juga kepada beberapa orang dengan tingkat jabatan di bawahnya, tapi sama semuanya.
Berkaitan dengan penyalahgunaan dan penyalahgunaan kekuasaan dan juga penjualan barang bukti.
Pak Sugeng, IPW sempat beberapa kali memang mengatakan ada dugaan-dugaan seperti ini.
Anda melihat ini sekarang menjadi bukti nyata.
Dari dugaan-dugaan yang selama ini disampaikan oleh IPW.
Betul ya, Mbak Putri.
Jadi postur daripada kejahatan narkoba ya ini adalah postur yang terorganisasi.
Karena itu pengungkapan tertangkapnya satu orang itu pasti akan berantai.
Berantai kepada satu jaringan.
Nah, masalahnya jaringannya bisa diungkap atau tidak.
Nah, dalam kasus
Saat ini Polri di tengah keterpurukannya sadar ya.
Ini ada menyangkut tentang polisi bintang 2.
Menurut saya langkah yang tepat.
Pengembangan dari pemeriksaan oleh Kapolda Metro Jaya.
Kemudian tersangkutlah Irjen PM ya.
Ini bukan tanpa resiko ya.
Orang akan langsung dalam tanda kutip.
Dan menyatakan polisi brengsek.
Tetapi harus dibaca bahwa penangkapan ini justru dilakukan oleh polisi.
Sebagai upaya untuk memulihkan kepercayaan publik.
Jadi seperti itu, Mbak.
Oleh karena itu pengungkapan terhadap TM ini tidak boleh berhenti seperti di sini.
Harus juga diungkap adanya potensi jaringan-jaringan lain.
Pak Sugeng, kita tahu kemudian hari ini Presiden memanggil sekitar 600.
Polisi mulai dari Kapolres, Kapolda, dan juga pejabat tinggi Mabes Polri.
Kalau pertama saya ingin tanya dulu pendapat Anda.
Dengan beberapa syarat yang diajukan oleh Presiden Jokowi.
Apakah IPW melihat itu adalah simbol-simbol khusus dari Presiden Jokowi?
Jadi tongkat komando ditanggalkan, topi tidak boleh dibawa, dan lain sebagainya.
Ya, Pak Jokowi ini kan seorang Jawa ya.
Orang Jawa yang lekat dengan.
Kultur Jawa itu akan melakukan pendekatan simbol-simbol.
Dengan tidak boleh dibawanya tongkat, ya.
Pak Jokowi sebagai dalam konstitusi kita, presiden sebagai panglima tertinggi TNI dan Polri.
Mau menyatakan semuanya dianggap sama.
Ya, mau perwira tinggi, mau perwira menengah, perwira pertama.
Pak Jokowi sedang memberikan arahan kepada anggota Polri.
Terkait situasi yang memang buruk belakangan ini.
Setelah kasus FS.
Ya, itu Pak Jokowi memberikan arahan.
Itu menurut saya positif.
Pada satu sisi sebagai kepala negara, kepala pemerintahan.
Yang kemudian menjadi atasan dari Polri.
Pak Jokowi memberikan satu dukungan sebetulnya di sini.
Harus dibaca ya, walaupun mungkin.
Situasi kecewa, tetapi tetap memberikan dukungan.
Dengan memberikan arahan dan perkuatan serta mengingatkan tugas-tugas.
Sampai harus memanggil semuanya diarahkan betul-betul secara personal gitu ya.
Jadi memanggil semuanya dan ini merupakan pertama kalinya.
Anda lihat sebenarnya apa yang saat ini betul-betul menjadi concern oleh pemerintah?
Presiden ingin bahwa pesannya itu sampai secara personal kepada yang terendah, yaitu Kapolres.
Karena mereka adalah jajaran terdepan di dalam posisi Polri melayani masyarakat.
Jadi saya mau tegaskan ya.
Bahwa Presiden ingin pesannya secara pribadi langsung sampai kepada jajaran terdepan.
Karena ingat,
Kasus Kanjuruhan adalah soal profesionalisme anggota pada posisi level terdepan.
Profesional anggota pada posisi level terdepan.
Karena itu pesan Pak Jokowi mengundang sampai pada level Kapolres, itu arahnya.
Bahwa mereka harus sungguh-sungguh yang di pos terdepan memberikan layanan profesional yang terbaik.
Pak Sugeng, kita tahu jalan untuk memulihkan citra polisi ini tidak semudah membalikan telapak tangan gitu ya.
Sekalipun memang itu juga terus-menerus dilakukan oleh Kapolri Sigit dengan kemudian ada penangkapan anggota yang terlibat narkoba.
Tapi kalau menurut IPW ini langkahnya, jalannya sekarang apakah sudah mengarah ke sana, sudah mengarah ke pembaruan atau masih memang berkutat untuk membersihkan dulu semuanya?
Pertama, langkah ini harus konsisten dilakukan.
Walaupun mungkin akan menimbulkan satu reaksi di tengah masyarakat.
Yang menyatakan bahwa polisi itu bermasalah, itu harus menjadi risiko yang harus siap diterima.
Itu konsistensi ya.
Yang kedua, jangan ada saling melindungi.
Jangan ada saling melindungi.
Apalagi misalnya di antara perwira tinggi.
Jangan ada saling melindungi.
Karena di antara perwira tinggi, mereka saling tahu juga istilahnya borok-boroknya satu sama lain.
Nah, ini tidak boleh saling melindungi.
Kalau ingin memang membersihkan tubuh Polri, semuanya harus konsisten ditegakkan.
Akan ada komplikasi-komplikasi sesaat.
Seperti orang sakit ya dioperasi itu sakit ya.
Tetapi harus dilakukan konsisten.
Model penegakan seperti yang dilakukan oleh Kapolri saat ini dari hasil pengembangan penyelidikan.
Dan penyidikan oleh Polda Metro Jaya terhadap jaringan narkoba yang mengarah kepada Irjen.
Polisi Teddy Minahasa.
Bintang 2 ya.
Pak Sugeng, pembersihan ini bagaimanapun juga pasti tentu akan mengganggu ketentraman internal ya.
Atau koordinasi situasi di internal Polri.
Seberapa besar kira-kira dampaknya yang Anda prediksi?
Jadi pasti akan tergoncang.
Kasus FS terutama ya.
Dampaknya itu cukup besar.
Ada tiga perwira tinggi.
Ada perwira bintang satu kena.
Menurut saya ini kembali kepada kepemimpinan Pak Kapolri.
Tidak perlu ragu guncangan-guncangan terjadi.
Karena badai itu pasti akan sementara membuat kacau ya.
Badai itu pasti sementara membuat kacau.
Tetapi harus dilakukan menghadapi.

yang diberikan oleh pak apori
yang diberikan oleh pak apori
yang diberikan oleh pak apori
yang diberikan oleh pak apori
yang diberikan oleh pak apori

teman teman yang stalk

relieve awas dari ada yang tanya namanya
tengok lo yangdal dan naman
i am melisa gera

dibuktikan dan dibuktikan dalam
dua momen fs dan urgent
trade di minahasa
jadi konsistensilah menurut saya
konsistensi akan membuahkan
Baik, konsistensi.
Menjadi kunci, kita lihat nanti bagaimana.
Perbaikan yang dilakukan.
Oleh Kapolri. Terima kasih, Pak Sugeng.
Sore hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.